Pemirsa, diabetes mellitus atau kencing manis ya rentan menyerang generasi milenial.
Saya sebagai generasi milenials ini agak sedikit was-was juga. Was-was ya.
Karena mungkin ih, millennials banget gitu, generasi-generasi yang baru-baru.
Generasi milenials kebanyakan kalsium atau apa begitu ya hingga ubannya banyak.
Nih, misalkan di Bandung penyakit ini adalah satu dari 5 penyakit yang paling banyak diidap warga Bandung.
Kita lihat liputannya untuk Anda.
Luki nampak seperti mahasiswa kebanyakan.
Laki-laki 22 tahun ini ternyata mengidap diabetes sejak Oktober lalu.
Kini, Luki harus mengonsumsi obat penurun gula darah setiap hari selama 4 bulan ke depan.
Pertama mungkin tadi berat badan tuh mulai turun drastis hampir sampai seminggu atau 2 minggu.
Sering haus tuh.
Jadi benar-benar haus yang parah banget.
Sering minum juga, tapi ketika sering minum, sering ke toilet juga untuk buang air kecil.
Kayak gitu. Jadi udah balik ke sini jadi.
Itu doang sih. Sama ngantuk ya?
Oh ya, sama ngantuk juga.
Serupa dengan Luki, Karyata juga tak pernah menyangka akan terkena diabetes.
Karyata yang merupakan pensiunan ini sudah mengidap diabetes sejak 2005.
Dan harus hidup dengan mengonsumsi obat penurun gula darah selama 13 tahun.
Ya, pada juga.
Itu aja, jadi mengendalikan keinginan lah.
Keinginan untuk makan banyak, keinginan untuk makan yang lezat-lezat, yang manis-manis.
Diabetes mellitus merupakan penyakit yang disebabkan oleh kadar gula darah tinggi.
Penyebab diabetes pun beragam.
Mulai dari faktor genetika atau turunan, kelebihan berat badan, dan pola makan yang tidak sehat.
Penyakit diabetes belum bisa disembuhkan secara total.
Namun ada sejumlah cara yang bisa dilakukan agar resiko terdampak penyakit diabetes bisa berkurang.
Untuk menghindari, pertama kita harus perbaiki gaya hidup.
Nah, di situ dari betul, terutama rokok, lalu minuman-minuman yang terlalu banyak mengandung gula.
Gula bukan hanya yang berasa manis, termasuk olahan-olahan.
Misalkan olahan dari tepung.
Nah, itu sebaiknya.
Jangan terlalu banyak.
Di Kota Bandung pada 2017 terdapat 8.446 jiwa menjadi penyintas diabetes.
Terbaru hingga Juni 2018, tercatat 7.082 orang menjadi penyintas diabetes.
Dengan kasus kematian pada 2017 hingga Juni 2018 sebanyak 408 jiwa.
Kami melakukan posyandu PTM.
Posyandu PTM ini penyakit tidak menular ini.
Kami lakukan di beberapa perangkat daerah di Kota Bandung.
Lalu kami lakukan di kantor kami sendiri.
Secara rutin kami lakukan pemeriksaan gula darah ya, kami lakukan pemeriksaan tekanan darah dan lain sebagainya.
Nah, ini kami lakukan sedini mungkin.
Merujuk pada jumlah penyintas diabetes di Kota Bandung yang tinggi.
Menempatkan penyakit diabetes melitus menjadi salah satu dari lima penyakit yang paling banyak diidap di Kota Bandung setelah stroke.
hipertensi, lansia, dan jantung.
Tiba-tiba udah kan, udah istirahat, ke atas aja ke lab.
Nah, itu dia pemirsa.
Jadi ya diabetes itu ada di mana-mana ya.
Karena jadi bahan obrolan juga di keluarga biasanya.
Yang diabetes lah, yang apa kolesterol lah.
Begitu yang sebetulnya kita bisa mengantisipasi dengan mengetahui bagaimana kondisi kita pada saat itu.
Betul, jadi tepat di Hari Diabetes Sedunia ini.
Kita bareng-bareng lah ya untuk waspada.
Harus aware juga, sadar akan kondisi fisik diri sendiri.
Dengan rajin mengecek darah kita.
Gula darahnya seperti apa.
Untuk itu ya, di studio sudah hadir Dr. Dian Larasati Munawar.
Selaku spesialis penyakit jantung dan juga pembuluh darah untuk bantuin kita.
Anda juga harus tahu nih seberapa pentingnya cek darah.
Selamat pagi. Ini semuanya pada deg-degan nih.
Mau dites dulu nih kayaknya nih, Dok.
Daniar dulu deh.
Boleh jadi udah alatnya ya, dokter.
ini alatnya seperti ini aja sebetulnya
Ya, ini simple aja sih, bisa di nggak harus di rumah sakit.
Kadang-kadang kita temuin di kayak tempat olahraga.
Atau di mall juga sekarang udah banyak.
Karena ini simple banget, nggak susah.
Ini kondisinya saya udah makan tadi, Dok, jam 5-an.
Jadi gula memang kita cek ada kondisi puasa, ada setelah makan.
Biasanya kalau di lab 2 jam.
Tapi ini kita sebut gula sewaktu aja ya.
Karena saat ini juga.
Jadi ada alat untuk cek.
Sama jarumnya.
Pertama kita nyalain dulu.
Nah, ini pemirsa alatnya, sebetulnya juga alatnya sangat sederhana.
Nggak menakutkan, tidak se-spooky yang kita bayangkan ya.
Jarumnya nggak kelihatan juga.
Dan untuk ngeceknya juga kalau kita ke mall atau ke apotek juga harganya murah ya.
Gitu satu kali cek ya. Untuk satu kali pemeriksaan.
Kadang-kadang malah suka digratisin.
Digratisin ya kadang-kadang.
Benar. Harus cek. Karena biasanya.
Orang menghindar mengecek itu karena ngerasa takut gitu dok.
Kalau misalnya, aduh takut ketahuan.
Biasanya gimana tuh, Dok, untuk bisa apa ya?
Membrainwash orang supaya tidak seperti itu.
Ya memang harus dari kesadaran kita pribadi ya.
Karena yang namanya diabetes ini kalau kita nggak cek, kita nggak akan pernah tahu.
Dia ketawanya dari periksa lab.
Periksa gula darah kayak gini.
Nah, begitu orangnya udah mulai.
Ada keluhan kayak banyak kencing atau berat badan tiba-tiba turun.
Tapi dia nggak tahu, padahal makannya biasa kok berat badan turunnya banyak.
Atau kalau misalnya malam-malam suka buang air kecil atau makan atau minum.
Tapi kok nggak ada rasa puas, nggak ada kenyangnya.
Nah, itu biasanya udah gula darah tinggi sekali tuh kalau udah kayak gitu. Oke.
Coba ini tangan yang mana, dokter?
Ah, yang mana aja?
Oh, yang mana aja?
Ini biasanya kita setting.
Aduh, deg-degan deh.
Kita setting jarumnya di posisi 2 biasanya.
Kalau ini makin makin itu makin dalam.
Oh, sebelumnya kita bersihin dulu ya, pastiin steril.
Aku sering loh, cuma masih ada rasa deg-degan ya.
Ya. Gak apa-apa, kayak digigit semut, Mbak.
Daniel kalau deg-degan pegang tangan saya aja.
Pertama.
Udah keluar belum?
Udah keluar.
Dikit aja, nggak usah banyak-banyak.
Oke, nah dia udah mulai gitu.
10 second. Cepet banget ya.
Aku tutup dulu ya.
Berapa Daniar hasilnya?
Berapa tuh, Dok?
delapan puluh enam udah ini
Bagus ya. Wih.
Berarti untuk apa range-nya tuh kalau saya tadi sewaktu ya udah makan itu berapa sampai berapa dok dikatakan aman?
Biasanya kalau dibilang diabetes di atas 200, tapi ini 86 berarti kan udah agak lama.
Oke lah, oke banget.
Oke banget ini.
Apalagi sudah makan lagi ya.
Saya ke belakang dulu boleh?
Tolong Prabu.
Coba-coba kita lihat dulu.
Karena nggak bisa ketahuan ya, bukan cuma dari fisik yang kalau misalnya gendut kan.
Gendut tuh karena banyak lemak.
Nggak ada hubungannya ya itu sebetulnya diabetes itu dengan.
Dengan berat badan gitu?
Dia kan masalah metabolik ya.
Jadi gaya hidup kita memang jadi parameter utama.
Biasanya kita mulai seiring dengan pertambahan umur, kita harus mulai cek.
Biasanya di umur 45 ke atas kita udah mulai periksa gula kayak gini, gula puasa, gula setelah makan, atau mungkin yang lebih akurat lagi apabila orang laboratorium ngasih air gula satu gelas, kita ada kadar terukurnya 75 gram air gula.
Nah, itu sangat akurat untuk mendeteksi apakah dia normal, prediabetes atau diabetes.
Terus terutama yang gemuk juga. BMI kalau kita lebih dari
23. Body mass index-nya ya.
Jarumnya jangan lupa ditutup dulu sebelum di.
Ditutup, diganti ya.
Alatnya barangkali kameranya bisa lebih mendekat tidak ya untuk melihat bagaimana.
Jarumnya nggak kelihatan. Kerjanya.
Dan gak berasa sama
Orang yang takut jarum nggak perlu khawatir. Oke.
Ini nggak harus dokter kok yang.
Bisa siapa aja. Kadang-kadang alatnya juga dijual juga kan ya?
Iya, bisa terjangkau juga.
Yang harganya terjangkau juga.
Jadi untuk Anda cek-cek setiap hari lah ya kan.
Berapa lama sih dok untuk baiknya ngecek tuh rutinnya seberapa? Ngecek itu bagusnya?
Biasanya kita cek kalau bisa sih tiap tahun.
Tapi minimal kalau misalnya hasil sekarang bagus nih, 3 tahun lagi kita ulang.
Lebih baik sih setahun 2 tahun sekali.
Setahun 2 tahun sekali dicek.
Kadang-kadang soalnya berubah.
Sekarang masih oke.
Besok-besok belum tentu.
Prabu terakhir kapan cek?
Kayaknya sekitar 2-3 bulan yang lalu deh.
Tunggu dingin dulu.
Normal ya kalau kemarin ya.
Kadang-kadang kalau laki-laki harus lebih dalam.
Karena sering kerja ya.
Wah, ini kulit saya anti jarum.
Ya, orang anti peluru, saya anti jarum.
Prabu nih tusuk jarum gak mempan.
Iya, ditusuk cinta.
Harus dengan cinta.
Sekali lagi deh.
Jadi ini penting banget nih.
Jadi Anda bisa tahu apa yang harus Anda lakukan setelah dicek itu ya.
Kalau saya normal kan berarti ya tinggal memaintain aja gitu ya dok.
Nah, ini baru keluar.
Sekarang kita lihat.
Ini lagi diambil.
Untuk masuk ke dalam.
Ini aja masih dikit nih.
Berarti tunggu 5 second.
Dua, Moment of truth. 1. Oke, good.
99.
Itu dia.
Karena sehat kadang-kadang kita jadi kayak udahlah saya makan apa aja.
jadi gimana harus kita lakukan
Udah dilihatin ya angkanya ya?
Ini prestasi nih, seluruh Indonesia harus tahu nih kalau saya sehat nih.
Tapi kalau sehat, apa yang harus dilakukan kalau memang ternyata pre-diabetes atau bahkan diabetes?
Apa yang harus dilakukan tuh, Dok?
Jadi sebenarnya mau dia diabetes atau mau sehat, pertama kita harus gaya hidup kita harus.
Nah, untuk pengobatan diabetes sendiri sebenarnya lini pertamanya adalah modifikasi gaya hidup.
Modifikasi gaya hidup.
Seperti apa? Ya seperti yang tadi dibilang dari segi makanan yang low calorie, yang low sugar.
Kadang-kadang nggak hanya yang terasa manis benar, tapi semua karbohidrat lah.
Baik roti, nasi, Tepung-tepungan, mie, ubi-ubian. terkontrol gitu ya.
Nah, itu nanti hasil akhirnya nanti jadi gula.
Walaupun bentuknya nasi, tapi nanti di tubuh kita jadi gula, jadi itu bisa naikin.
Terus juga olahraga.
Olahraga 150 menit seminggu.
Jadi dicicil bisa setengah jam tiap hari.
Satu jam dua kali sehari.
Nah, itu dia ya tips dari dokter pemirsa untuk menjaga kadar gula Anda.
Daniar juga ada satu tips lagi.
Jangan sering ketemu saya kemanisan soalnya.
Oh, justru Prabowo.
Siaran terus sama saya nih, gula darahnya naik turun.
Tapi thank you, dokter.
Sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Kalau untuk Anda jangan ke mana-mana ya.
Kontrol gula darahnya karena melihat kita terlalu manis akan kembali lagi.

kepikirkan richie habis kan

nih di lunding school